Wakil Ketua Dewan Partai Gerindra atau Wakil Ketua Pembina Partai Gerindra Sandiaga Uno membantah kabar dirinya pindah ke Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Sandiaga menegaskan hingga saat ini ia masih loyal bersama dengan partai pimpinan Prabowo Subianto.
Ditemui dalam kunjungan kerjanya di Banyuwangi, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif itu mengaku akan membicarakan isu tersebut dengan pimpinan Partai Gerindra agar tidak ada informasi simpang siur di publik.
Baginya Gerindra adalah partai yang membesarkan namanya. Dengan langkah-langkah politik ke depan sebagai kader Gerindra yang loyal, tentunya akan saya koordinasikan dengan pimpinan. Ini yang nanti akan kita
Diskusikan karena tentunya Gerindra ini partai yang menaungi saya dan membesarkan saya, dan tentunya ini berkaitan juga dengan tahapan pemilu. Isu Sandiaga Uno bergabung dengan P3 pertama kali diungkapkan Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad pada Rabu di gedung DPR RI Jakarta.
Dasko mengaku mendapatkan kabar Sandi akan resmi menjadi anggota P3 dari anggota fraksi P3 di DPR.
Karena saya sudah mendengar kabar dari teman-teman fraksi P3 bahwa Pak Sandi itu sebentar lagi sudah resmi menjadi anggota P3.
Nah, sehingga kalau sudah jadi anggota P3.
Ya tentunya kan itu kewenangan dari partai P3 untuk mencalonkan atau tidak mencalonkan.
Kan sudah kalau memang sudah resmi di P3 kan nggak, ya nggak ada, jangan ditanya ke Gerindra.